Indonesia punya potensi besar nih ke depan.
Ratu atau Raja Inggris itu adalah bagian integral dari institusi yang namanya parlemen.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.
Itu yang sebenarnya menjadi tantangan ya, apalagi Riri tentunya sebagai sutradara.
Kita paham tentang formatnya.
Tadi faktor eksternal begitu sangat dominan.
Ya, kami minta dari Anda Pak update penahanan atau pemeriksaan dari pemilik harimau yang diduga ilegal ini Pak.
Film ini memiliki irama bercerita yang baru.
Wow, terbakar 308 kalori.
Baik, itu salah satu yang menjadi jalan keluar.
Kalau kalian berpikir keanehan ada pada salah satu anak,
Mulai dari syarat wajib vaksinasi,
Membuat jenang jaket ini kita tidak perlu membersihkan, jadi langsung kelapa ini nanti
Terkait dengan putusan tentang Dr. Terawan Agus Putranto.
Itu artinya kan ke depan kekuatan militer Hamas juga akan mampu untuk semakin menekan Israel.
Oke, Pak, berbicara soal kendaraan yang arah sebaliknya.
Mengapa ketidakberdayaan kerap menjadi faktor yang menyumbang terjadinya kekerasan dalam hubungan?
Sepekan ini selesai 95% dari target kurang lebih 9.600.
Jadi ini kalau kita katakan ada tipe 1 dan
Kemudian masuk ke landfill itu juga karena tidak terpilah jadi campur-campur gitu ya.
Kementerian Kesehatan RI Dr. Maxi Ren Rondonuwu.
Produser film ini, Mira Lesmana, juga sangat menekankan dan mempersiapkan sebuah prosedur gitu di dalam bekerja.
Saat mereka datang ke sini juga mereka bisa happy, mereka juga bisa merasa mereka dihargain juga.
Apa yang belum dapat diselesaikan oleh Itali.
Jadi lingkungan di mana dia bermain, lingkungan di mana dia berkembang sebagai pemain itu sangat pengaruh.
Harga yang sempat anjlok hingga Rp40.000 per kilogram.
Yang sama, ada standar yang.
Jadiin pelajaran dan motivasi.
Salah kaprah dalam penerapannya.
Karena memang mereka semua sepakat untuk segera dibawa ke paripurna.
Sehingga dia punya kekuatan untuk membuat keputusan yang baik.
Berapa kilo tempe ini, Bu? Ini kalau aku sama ponakan jadi 200 kilo. 200 kilo per hari ya. Per hari. Nah, kalau penggorengnya?
Dan ini adalah dunia yang baru loh sekarang ini.
Kadernya internal sendiri atau memang mencoba untuk memunculkan nama-nama lain yang dikira akan mengantarkan kemenangan di Pilkada DKI Jakarta.
Iya, saya kira ini juga peluang ya, peluang besar gitu.
Tentunya kita tidak bisa melibatkan 200 juta masyarakat Indonesia.
Bagus nih saham-saham di bulan September, Pak.
Panjang kabel layang ini kurang lebih 30 meter.
Menurut saya sih adalah pemain-pemain yang potensial untuk main di kompetisi luar negeri.
Karena Dewas tengah persiapan untuk raker keluar kota, Firli tidak memenuhi panggilan pertama Dewas KPK pada 13 November.
Dan upaya terakhir mereka mungkin adalah menaikkan tingkat suku bunga satu kali lagi ya.
Sekarang sudah berubah, jadi saya nggak tahu ini Garuda Jaya sudah dirubah, lapangannya sudah dirubah. Berapa
baik nanti di cikampek dan sebagainya kalau untuk di transbank nanti kita tarik saja
Kita tumis sampai dia mulai harum.
Tentu eksternal dan internal case-nya juga akan menjadi selalu pembahasan yang inti di antara ASEAN ini.
Jadi yield kita makanya menguat sampai 6,6.
Bisa diulang lagi bagaimana menjaga supaya kita kalau bisa hidup semakin sehat dan bebas dari diabetes.
Mudah-mudahan semua bisa selesai dengan baik lah. Itu penting banget ya
Sejumlah bantuan mulai datang dari BPBD, PMI, dan organisasi sosial.
Bumbunya di sini memang khas, agak beda dengan di yang lain.
Bapak bisa jelaskan tidak, Pak, mengenai kondisi di bulan September ini yang memang harus diwaspadai oleh para pelaku pasar?
Kemudian pada waktu malam dia keluarkan sedikit demi sedikit.
Mencintai tanpa harus kehilangan akal sehat dan diri kita sendiri?
Itu apa tuh Pak suntik? Itu polypropylene. Oh. PP. Oh, yang keras berarti. Iya. Keras-keras. Tapi di PE juga ada yang keras juga.
Tidak ada perlawanan yang berarti gitu.
Tak menyangka ketulusan cintanya kepada Anggi yang baru sehari dikukuhkan di mata agama dan hukum negeri malah berbuah pengkhianatan.
Anda salah, ini adalah para pemancing yang sedang beraksi di sebuah kolam pancing Desa Gebang, Sidoarjo, Jawa Timur.
Karena bawang putih itu dia gampang mudah burn.
Kita mau bahas tentang permasalahan sampah plastik.
Dan bentuk investasinya apa, Mbak?
Meski mesinnya mati, kendaraan tetap melaju ke depan.
Dengan isinya untuk kemudian disahkan? Sangat puas, Sangat puas.
They're not putting the public at risk.
Kalau obat sebetulnya tidak usah khawatir, Mbak Desi.
Anggota badan pada manusia.
Rada miskonsepsinya di situ. Cuman kalau di Belanda ya udah tumbler satu.
Bagi yang ingin merasakan sensasinya dapat berkunjung ke Jalan Dusun Tanduk Benua,
Mbak Romlah yang biasa dipanggil Mbak Ram.
Dengan melakukan kenaikan sampai 50 basis point gitu ya.
Kereta melewati Stasiun Karawang, Stasiun Padalarang, dan stasiun akhir di Tegaluar, Bandung.
Pas lagi meeting itu dianjurin bawa botol sendiri. Mereka sediain dispenser.
Duduk, tidak membahas mengenai hal-hal yang.
Sekarang lebih kondusif lah, lebih bagus.
Aurat atau telanjang bulat ya.
Gitu. Jadi harus dikumpulkan, diolah.
Nah, kalau sampah berukuran besar itu biasanya cenderung
Apakah wait and see terutama terkait dengan langkah The Fed yang masih akan menaikkan suku bunga lagi kemungkinan di bulan Oktober?
Dan harus diingat, persiapan untuk melakukan ajang lari harus dilakukan dari jauh-jauh hari.
Pemerintah ke depan akan mengizinkan skema pembayaran cicilan.
Pemerintah dan DPR punya frekuensi yang sama.
Ikut kompetisi sing cover di Korea.
Kalau dalam minuman misalnya dia bilang no sugar added, tolong perhatikan.
Dari 18 Agustus selama 90 harian kereta api cepat akan digratiskan kepada warga.
Yaitu mencapai 27,57 miliar rupiah di pasar reguler, melanjutkan net buy pada Jumat pekan lalu.
Dengan tenaga kesehatan agar anak segera diperiksa.
Apakah memang ada beberapa nama yang adalah kader muncul ke publik?
Kenapa berhenti nih? Situ yang ngerjain ya? Gila nih kameramen ngerjain ya. Buruan jalan lagi, udah.
Kenapa dialog nasional ini menjadi kunci?
Penyebabnya harga pakan naik katanya.
Jadi jatuhnya kami, saya secara pribadi bertanya, ini bagaimana caranya, gimana caranya.
Musik gemuruh itu melambangkan.
Nah, nanti namanya di laut ada rantai makanan, itu akan berpotensi untuk berpindah.
Tungkunya besar, kipasnya juga besar.
Dan ternyata sudah di stasiun sudah diberlakukan.
Hasilnya akan seperti apa.
Kadang nggak nyadar kalau saya main katanya hustle, hustle, hustle. Kalau padahal saya mah ya udah aku yang terbaik aja.
Sebenarnya auto rejection simetris ini udah kita alami udah lama gitu ya.
Begitu disebutkan electrical,
Dan biasanya hanya gejala stres ringan, sehingga tidak perlu rawat inap.
Apa menemukan fakta yang sebaliknya?
Tapi berhubung dia di Jakarta kayaknya lu kasih sambutan sesuai kota Jakarta nih, Bu.
Dan dengan pengetahuan itu sih sepertinya dengan komunikasi yang baik dengan semua.
Maupun pada waktunya kepemimpinan nasional.
Di atas konvensional.
Langsung saya langsung dia rasa sini sakit.
Pertama di komponen misalnya baterainya.
Melansir dari akun Instagram @pemalang.update, peristiwa ini terjadi pada Minggu 16 April.
Yang paling penting adalah Anda bisa selamat, aman, nyaman sampai di tempat tujuan.
Sehingga penghasilan yang Anda peroleh sekarang.
Dan ini mengganggu berbagai macam fungsi.
Diabetes adalah penyakit kronis yang ditandai dengan tingginya kadar gula darah.
Nanti bangkitan arus itu bisa dilihat dari gate tol gate tol.
Banyak yang bisa disimpulkan ya, selain
Ternyata ada beberapa tadi ketika saya tanya, itu sejak tahun bahkan lebih jauh dari saya, 80 berapa gitu ya.
Media sosial misalnya terbagi tiga kelompok.
Nah, bagaimana melihat ini, Mas Rizal?
Tak pantang menyerah, itulah semangat dari seorang guru asal Gaza bernama Tarek Al-Nuaimi.
Sekarang beli tiketnya bagaimana? Beda dengan dulu?
Untuk menarik investor investor besar nantinya untuk masuk ke Indonesia.
Makanya saya selalu mengatakan, mohon maaf ya, mohon maaf sekali lagi.
Bulan November katanya akan datang ke Indonesia.
Perut seseorang itu akan berkorelasi atau berhubungan dengan ketidakmampuan fungsi insulin.
Sementara ada masyarakat, khususnya aliansi ini melihat ada 24 isu yang memang menjadi krusial.
Ya, mengembangkan teknologi energi terbarukan lagi gitu kan.
Baik, wajib kita tunggu sama-sama di 11 November sudah mulai disaksikan.
Pak, dengan berlakunya auto rejection pada tanggal 4 ya.
Ya banyak sekarang kan nggak ada pernah KO.
Kalsium oksalat itu jadi kayak kristal-kristal kecil yang tajam-tajam.
Kalau sudah semakin lama semakin buruk gejalanya, apa yang
Dan harus menyaring informasi yang
Karena di sana itu yang dibutuhkan.
Ya, untuk pelengkap apa itu.
Tidak masuk dalam basket ataupun keranjang-keranjang yang sudah disiapkan Nasdem ya?
Dahulu hotpot dikenal sebagai sajian makan komunal.
Yang dilakukan secara terstruktur.
Insight akan membahasnya bersama saya, Desi Anwar.
Padahal operasi militer darat itu biasanya dilakukan oleh Israel untuk memangkas kekuatan Hamas.
nah ini aku boo
Yang tidak bisa membedakan antara kritik dan menghina.
Sebetulnya ground invasion atau invasi darat terakhir, operasi.
Saya bekerja dengan penata suara yang juga baru pertama kali saya bekerja sama, seorang anak muda yang sangat berpengalaman.
Termasuk juga mungkin ke tempat tempat wisata.
Bukan saja di Indonesia tapi di seluruh dunia.
Jadi sangat dinamis dan semuanya akan tergantung bagaimana elit akan memutuskan nantinya.
Kini Mama Tina menjual 4 varian rasa keripik tempe, yakni sapi panggang, balado, original, dan
Di sana ada pos pengamanan, pos pelayanan, bahkan U-turn.
Ini merupakan salah satu langkah awal menuju upaya memajukan sepak bola tanah air.
Kaku-kakuan dulu sih biasa aja. Waktu seleksi juga sih sempat lihat, wah Hendrik nih dribblenya kenceng banget dah, jago banget nih orang pasti.
Sehingga kalau kita rata-ratakan masyarakat akan menerima pada angka kewajaran harga tersebut. Demikian.
Nah, berarti global masih sangat signifikan mempengaruhi terhadap sentimen dalam negeri.
Namun Firli Bahuri absen dari pemeriksaan dan justru memilih hadir memimpin konferensi pers di Gedung Merah Putih KPK.
Ada dua sisi. Yang pertama mengobati atau memberikan obat untuk menurunkan gula darah.
Yang lain-lain saya kira tinggal masalah ada yakin ya dengan imunisasi pentingnya.
Ini kali ini Chen, kita di episode ke-40.
Lakukan penyelidikan untuk memastikan berbagai faktor penyebab timbulnya gangguan ginjal akut misterius.
Beberapa isu bahwa itu sampai Indonesia ya.
Bubur khas Kesultanan Delhi ini dibuat kembali dan dapat dinikmati setiap hari selama bulan Ramadan.
Masa depan Myanmar ada di tangan masyarakat Myanmar.
Dengan menciptakan lima karakter manusia.
2020 sampai 2023 kita mengenal istilah sandwich generation.
Jadi semakin orang memiliki otot itu metabolismenya itu semakin baik.
Kita sekarang lagi mengenalkan yang namanya program IP 400.
Karena demografi penduduknya lebih.
Berbaur dengan warung kelontong dan pedagang kaki lima.
Di era analog itu memang boleh dikatakan boros.
Itu kayak yang second home aku ya.
Untuk dipakai, terus kalau udah nggak punya duit kan bisa dijual lagi.
Nah, sebenarnya persepsi yang salah juga sebenarnya yang kita tahu plastik nggak bagus, plastik nggak bagus.
Sambal pencit luar biasa.
Secara internal, pemerintah juga akan meningkatkan hasil produksi pangan, terutama beras.
Lalu untuk mudik dan juga untuk makanan.
Contohnya gampangnya itu fun fact-nya ya Kak.
Perlahan mulai naik hingga Rp60.000 untuk kualitas biasa.
Jadi karena kalau kita istilahnya pompa lah.
Pembangunan Masjid Istiqlal setelah memenangkan sayembara desain masjid yang digelar pada 22 Februari
Jor-joran sekian miliar, sekian sekian miliar.
Deretan daging sapi yang diiris tipis pun ditata melingkari cawan hotpot.
Itu betul betul adalah pasal pasal kolonial.
Manis dengan keunikannya masing-masing. Seperti mie instan Bangladesh dengan daya tarik bumbu.
Yang sering kali dia menekan nama-nama orang orang yang punya nama besar.
Herman mengaku jumlah terbaru korban meninggal ini didapat dari hasil pendataan Dinas Sosial Kabupaten Cianjur di lapangan.
Isinya yang pertama, ya.
Mega debris atau sampah yang besar itu secara teori ukurannya lebih dari 1 meter.
Kegiatan berkaraoke ternyata juga digemari banyak lansia loh.
Pengunjung juga berkesempatan untuk berbelanja pakaian dan aksesoris yang menarik.
Pengunjung dewasa hanya perlu membayar Rp5.000 untuk mengakses spot foto Puncak Kasap.
Jadi nggak cuman melulu selalu saya ngomongin tentang in game.
Nah, makanya yang permasalahannya adalah single use plastic.
Betul, Kak. Doain juga, Kak.
Ikut mendukung Richard Eliezer.
Ya langsung dimakan sih enak, langsung. Emang yang bisa udah matang udah langsung dimakan sambil minum kopi. Manis-manis asam gitu loh.
Atau pankreas ini tidak bisa lagi menghasilkan insulin.
Sehingga penting sekali sebenarnya melihat sosok Pangeran Charles gitu.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Tetapi saya pikir yang paling penting yang ingin kita berikan di sini adalah optimisme gitu ya.
Biasanya dia hanya makan sekali, sekarang makan dua kali.
Mantap nih, saya sama makan ya Bu ya.
Tari topeng dianggap berhasil.
Bagaimana India memiliki peluang yang luar biasa dalam mengembangkan Tesla.
Pinter dulu, kemudian bisa menghindari hal yang seperti itu.
Terus gesekan sosial gitu-gitu tuh ada.
Sebelumnya Herlian sempat mendapat penanganan di RSUD Kaur.
Tapi secara umum ya siapa pun yang mau maju.
Dan kemudian affordable dan mudah untuk digunakan juga.
Saat bernyanyi, kita akan membakar kalori.
Jadi makanya edukasi semacam ini penting dan perlu ya.
Fair play aja kalau penanganan kayak gimana gimana pun.
Jadi sekarang bagaimana ini diabetesnya?
Tentunya kita harus semakin menghargai.
Merasa sangat sulit dalam mencari tempat tinggal.
Ketika ada himbauan jangan mudik tanggal 24, tanggal 25.
Anak-anak, meski ditemani petugas, tetap harus dalam pantauan orang tua ya. Yeay, nextnya kita akan
Kemudian olahraga yang mendasar adalah.
Digital marketing juga semakin berkembang.
Termasuk pasal 154 sampai 157 KUHP.
Tapi untuk jangka pendek ya itu yang bisa dilakukan gitu.
Kalau misalkan ada berkatnya gitu.
BPIH menurut Undang-Undang Nomor 8 Tahun 2019 tentang penyelenggaraan ibadah haji dan umroh.
Kalau melihat kecenderungan rata rata, kejutan kejutan itu masih belum kelihatan hilalnya, Mbak Elvira ya.
Kontras dengan hijau daun dan birunya air danau yang mengelilinginya. Terbayangkan jika menikmati
Ada yang mungkin sudah berkeluarga bawa anaknya.
Untuk memastikan apakah kita mengidap diabetes atau tidak.

Dimasukin di dalam karpet itu.
Begitu dia mau di pinggir jalan, ibunya langsung, ini anak kayaknya kena diabetes gitu.
Sekarang untuk karyawan kurang lebih.
juga menjadi salah satu faktor peningkatan kita untuk menjaga kemampuan kita
Salah satu poin yang disepakati adalah melarang penggabungan media sosial dan e-commerce.
Dan ini kita bisa kelihatan secara fisik juga dan mungkin pengetahuan terhadap itu juga sudah banyak ya.
Kerjasama dengan partai-partai yang ada di DKI Jakarta.
Seninya dari mancing gitu.
Tadi Mbak Zoya sampaikan, kadang-kadang kalau mungkin kita menangkapnya kok bisa 10 tahun kemudian 7 kali aborsi.
Di Timor Leste yang sampai sekarang belum selesai. Betul, betul.
Jadi kita tetap harus berolahraga.
Nah, pada akhirnya ya sekarang sudah tercapai.
Mereka menanti-nanti, wah kira-kira gue bakal dapetin apa nih?
Yang memang kita harus carikan jalan.
Kemudian juga apa namanya, data-data, kalau di Amerika data-data itu penting sekali.
Sama ini bantuan pemerintah PKH.
Nah, sebetulnya adanya THR ini juga bisa membantu Anda.
Solusi yang mereka kedepankan, baik itu Israel ataupun Hamas dengan kekerasan, itu menjadi solusi yang paling baik.
Baik UMKM lokal maupun pegiat atau kreator lokal yang diuntungkan lewat TikTok Shop.
Tapi harus bisa dibebankan juga pada partai yang mengusungnya.
Nah, sedangkan untuk di digital marketing gitu ya.
Nah, ini istimewanya acara.
Tapi sebenarnya perlu disiplin saja ya, Pak Aris.
Seharga nasi bebek Rp500.
Nah, ini juga adalah dua proses pembelajaran yang berbeda gitu.
Kalau tadi saya baca-baca nih ternyata udah tiketnya udah ludes di hari pertama ini.
Dan langsung diolah ikan maupun udang menjadi kerupuk.
Ini kan kita sedang ekspansi.
Menunjukkan warga Australia kehilangan 3,1 miliar dolar karena penipuan tahun lalu.
Kader-kader yang dari luar yang selaras dengan ide dan cita-cita dari PDI Perjuangan.
senada dengan karna di staf lpk sinar mentari cineredepok jawa barat mengakui
Jadi 4 kali oral dan 2 kali suntikan.
Tidak cukup mempertimbangkan asas meaningful participation atau partisipasi yang bermakna.
Kita sedang di titik ronde kelima negosiasi.
Ada momen-momen yang berbeda yang kita tangkap dari secara gambar, secara visual maupun secara narasi.
Begitupun dengan kawan kawan PDIP.
Sedikit gitulah. Jadi tinggal tergantung ya rezeki gitulah, maksudnya begitu. Ada yang.
Sementara harga daging ayam juga terpantau mengalami kenaikan selama kurun waktu satu minggu terakhir.
Untuk harga per kilonya dijual seharga Rp85.000.
Tapi tidak bisa dia semata-mata offline saja.
Terima kasih banget sudah sharing, mudah-mudahan.
Saran yang bisa Mbak Prita berikan kepada teman teman yang saat ini kondisinya.
Sehari boleh 3 kali, boleh 4 kali.
Memang relatif tinggi di atas daripada 5.000.
Yang cukup juga mempunyai nama yang dikenal oleh masyarakat Jakarta.
Bagi yang ingin mengikuti ajang lari pada 18 November mendatang,
Kemudian sebelumnya pekan lalu ke Bank of Japan juga cukup memberikan prospek.
Kaitannya yang biasanya erat adalah drama tentang keluarga, anak-anak gitu.
Palestina selalu ada di posisi yang lebih lemah.
Mulai Rp10.000 hingga Rp23.000 untuk topping komplit.
Contohnya, kalau nanti sore atau malam ini ada kepadatan di pintu tol Banyumanik Semarang, nanti one way-nya akan kita perpanjang.
Terus juga dari kalangan muda PKS juga sempat keluar nama Dr. Gamal bin Said dari Jawa Timur.
Seperti beras, telur, dan minyak mengalami kenaikan harga.
Kita punya, bahkan ya kita punya juga yang namanya Pak Prasetyo Edi Marsudi kan itu. Nah,
Kak, kita mau bahas tentang circular economy kan sesuai dengan Green Talks nih.
Di sini terdapat jendela yang terbuat dari kayu dengan kaca patri yang mengelilingi pintu beranda.
Dan ini merupakan salah satu lingkaran pertama di Indonesia dan Indonesia tahun depan akan menjadi Presiden ASEAN 2020.
Satu, apakah bagaimana tingkat kehadiran para leaders?
Namun Stasiun Geofisika Deli Serdang masih akan melanjutkan pengujian.
Masyarakat di situ ada jeda yang cukup luas untuk masyarakat bertanya-tanya.
Dia bilang saya hanya risih karena kadang-kadang temannya mengingatkan.
Pilihannya jatuh pada kue.
Dengan format apa versi cetak gitu ya.
Dari menyambut pilkada serentak tahun 2004 ini.
Jadi kemampuan menghambat pertumbuhan.
Semakin kencang. Ya, di titik ini ternyata semakin kencang lagi.
Mendorong persaingan bisnis yang sehat begitu ya Pak.
Coba lihat ke sini, ini panjang banget.
Tapi sebagai sutradara, saya tentu saja fokus ya.
Kira kira profil orang yang potensial untuk menderita diabetes seperti apa?
Demikianlah laporan yang disusun oleh Esam Al-Gholib dan Madina Jafari untuk SBS News.
Jadi buat mereka kan level sepak bolanya lebih tinggi dibanding kita.
Jadi sebenarnya tidak terlalu menjadi masalah atau concern yang organik itu.
Itu yang bisa Anda gunakan salah satunya adalah untuk berinvestasi.
Dan jadinya setiap mereka nonton pertandingan tersebut.
Tadi rekan kami juga melaporkan Desember juga ada tahap kedua ya Pak Maksi.
Adapun untuk pepes ikan asin peda, biasanya ditambahkan kelapa parut yang sudah diberi bumbu rempah.
Pertama, jangan konsumsi karbohidrat yang sederhana.
apa yang gampang menurut kalian apa yang susah menurut kalian
Tapi ini kakak lu berarti ini apa udah nggak basket lagi atau misalnya masih sering-sering main ikut apa gitu? Nggak?
Kalau uang disimpan tidak naik.
Apa yang ada di pikiran saat itu?
Jadi pankreasnya masih sehat lah istilahnya.
Mungkin lu gak dapet ya lu ya, di Sumedang gak dapet ya?
Ada dua, ada jamur tiram sama ada wortel. Oke.
Ya, sebenarnya kan terkait dengan bagaimana ruang investasi ya dibuka ya, terkait dengan ekonomi digital di Indonesia.
Ngiler banget, apalagi ada petenya juga.
Nah di situ lu emang udah emang paten pengen nekunin basket atau gimana?
Dengan total 632 pasal ke Komisi 3 DPR untuk nantinya dibahas dan segera disahkan pada tahun ini.
pembinaan sepak bola Barcelona.
Untuk long term, untuk jangka panjang ya, Mas Rizal.
Dalam negeri 5,75 gitu ya.
Termasuk misalnya kalau kita melihat Golkar.
Anda melihat pembenahan liga dalam negeri ini menjadi sangat penting tidak saat ini?
Saya langsung bergabung dan membantu mengangkut gula kelapa.
Oleh karena itu ya mereka berpikir secara inovatif.
Secara ilmiah memang terdapat nilai positif.
Oh, iya, kalau di SMP iya big man juga sih mainnya.
Anda telah melakukan sinkronisasi pasal.
Nah, salah satu mungkin yang jadi concern tadi kalau selain tadi Mas Rizal sampaikan teknologi, kemudian pengembangan riset, adalah isu pertambangan.
Selain gamenya sendiri, kalian juga harus ngerti playernya.
Dari 26 pertarungannya di atas ring tinju profesional,
Dan mulai menjalani operasi pukul 10.
Dan terhindar dari diabetes.
Meskipun memberikan dampak positif.
Akan bergantung pada dukungan amal.
Untuk menggali lebih dalam soal kesiapan mental ini sangatlah penting bagi masing-masing pasangan.
Ketika mereka melihat tingkat suku bunga Federal Reserve sudah mendekati ujung kenaikan.
Ya, karena dia membuka range penurunan dan penarikan yang sama besar gitu.
Mulai dari pendana atau pemodal, kemudian memiliki peran yang melakukan debt collection atau melakukan penagihan.
Nah, nanti kalau seandainya ada perubahan kebijakan yang negatif sehingga pasarnya terkoreksi turun ke bawah.
Hal ini karena kasus harian COVID-19 masih tinggi, mencapai lebih dari 20.000 kasus per 20 Agustus.
Dengan harapan dia memilih aset investasi yang sesuai.
Kesian sampean jauh-jauh perjalanan.
Tapi juga pasti memiliki rasa ego.
Apakah perilakunya seseorang pelari ini malah jadi menjauhkan dia dari tujuannya?
Apa pun yang sedang kita hadapi di saat seperti sekarang.
Karena sekali lagi menurut
Nah, terus itu tadi sisi produsernya begitu ya.
Dan pelacakan terhadap mereka-mereka yang.
Karena memang pada saat arus mudik kemarin, catatan atau traffic accounting yang berada di gate tol itu.
Ataupun juga ada kebutuhan-kebutuhan lainnya seperti liburan.
Dadar jagung, ikan asin.
Waktu saya ke Den Haag tuh di ruang meeting semua orang tuh mejanya tumbler, tumbler, tumbler, tumbler.
Ya, saya sedikit merasakan mereka bagaimana.
Sedunia yang jatuh pada tanggal 14 November.
Dalam konteks cerita thriller ini, tapi juga dalam kenyataan hidup gitu.
Tapi begini ya, sebenarnya sebagai manusia juga saya tuh menjaga apa yang saya dengar, apa yang saya baca gitu.
Apakah solusi dua negara masih memungkinkan?
Hanya dengan Rp7.000, pilihan lauknya bermacam rupa dan rasa.
Yang dikenal dengan vaksin R21.
Terus wortel atau carrot, ini potongannya agak lumayan di spiral.
Melalui komentar terhadap pertandingan yang tengah berlangsung.
Sehingga mereka akan terlibat secara aktif di dalam politik.
Memang itu yang didesak oleh Partai Hijau.
Agar tubuh bisa segar dan bugar saat mengikuti kegiatan lari.
Dan menawarkan rincian informasi keuangan penting.
Satu jab, dilanjutkan dengan straight kiri. Kali ini di sudut putih, Chang memojokkan Eli. Eli menghindar.
Mendidih. Nah, agar santan nantinya rasanya gurih, perlu ditambahkan garam. Ini ada berapa segini? Iya. Iya. Jadi biar
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika (BMKG) telah mengamati pergerakan El Nino.
Kalau udah mulai ke tingkat itu.
Adonan kemudian diberikan tepung tapioka hingga kalis.
STRP ataupun surat keterangan dari pemerintah atau perusahaan itu diganti dengan sertifikat vaksin.
Jadi karena itu larangan mudik ini perlu diwujudkan dalam bentuk peraturan.
Menjelang Ramadan, masyarakat cemas dengan kenaikan harga daging ayam dan telur.
Di lebih dari 20 acara gratis di seluruh negara bagian.
Cuci beras dan masukkan ke dalam rice cooker.
Itu memang ada sebagian yang akan bergerak outflow dari pasar kita.
Untuk membuat kita membakar lemak.
Itu memang harus ada tujuannya, Mbak Dea.
Ibu Retno, ini kita terima kasih atas waktu yang disempatkan.
Bisa nyampe 10-15 menit lah. Kenapa milih eceran? Antrinya di pom bensin. Lama ya? Berapa lama, Bang?
Dan Richard ini adalah tulang punggung keluarga.
Selain itu, acara juga akan dimeriahkan oleh penampilan dari Maliq and the Essentials,
Jadi gini, kita tetap perlu nutrisi yang bergizi lengkap dan seimbang.
Atau memang suka banget dengan makanan Korea?
Sayangnya pembangunan masjid ini sejak awal direncanakan hingga tahun 1965 tidak berjalan lancar karena situasi politik yang kurang kondusif.
Dan membuat nama Indonesia dikenal di dunia tinju internasional.
Ada beberapa penyakit ya seperti lepra.
namun cerita ini tidak hanya menggambarkan hal hal yang terjadi di desa ini tetapi juga menggambarkan hal hal yang terjadi di desa ini
Misalnya punya pasangan gubernur dan wakil gubernur yang bisa diusung bersama.
Roberts mendesak masyarakat untuk tetap waspada.
Tentunya nggak main IBL juga.
Tetapi sifatnya adalah catatan pelanggaran, tetapi tidak dilakukan penegakan hukum.
Dan lain sebagainya itu semuanya sama.
Jadi puncak arus baliknya tentunya nanti akan kita lihat.
Bukti bahwa efek talidomid di Australia tidak muncul.
Dan lebih masif lagi. Ya.
Bukan mengkritik, bukan berbeda pendapat.
Tapi alhamdulillah banget gitu, dapat oleh-oleh lah gitu.
Ini sangat enak banget ini.
Nah, ini yang mungkin perlu diketahui oleh.
Penjualannya nyusut hampir 70.
Itu hanya kemudian didengarkan iya, tetapi apakah kemudian diadopsi masukannya?
Baru, Kabupaten Deli Serdang, Sumatera Utara.
Sebenarnya sih dulu kan ikut O2SN basket gitu loh.
Jadi orang-orang yang lahir akibat talidomid.
Nah, ini teman-teman memikirkan bagaimana kalau harus ada.
Because it takes so long to set a
Tapi bukan berarti juga tidak berarti sehat kan hubungannya.
Dan saya pikir pasar nggak akan terlalu terkejut ya di 74, 70 sampai 76 persenan probabilitas kenaikan di Juli.
Baik, untuk mekanisme pemberian imunisasi polio ini seperti apa?
Apakah akan menjadi game changer konflik Israel Palestina?
Kemudian terjadi uremia yang mengarah kepada gagal ginjal akut.
Yang kedua tentu ada kawan-kawan kita pendaur ulang.
Kan kalau lihat lu di klub apa sih namanya itu?
Tentunya kita tidak akan lagi mau menemukan segala bentuk kekerasan.
Nanti akan kita laporkan ke kantor Lantas Polri.
Ini juga bisa mengendalikan harga.
Namun dengan adanya pencemaran ke tambak dan laut,
Belum level kompetitif itu adalah lawan-lawan yang mereka hadapi.
Di simpang lampu merah Kota Sigli.
Di Tasmania, Cody Philippono dan pasangannya terus mencari tempat yang bisa dijadikan rumah.
Baru di situ nanti dia akan merubah lagi gaya hidup.
Sebenarnya memang tidak terlampau besar sekali.
Rapannya apa?
Sejatinya, air yang aman untuk dikonsumsi adalah air yang mengandung bakteri E. coli sebanyak 0.
Demikian juga yang kelas 2, kita tanya apakah Anda kepengen turun kelas 3?

Tapi kita tetap pada 14 isu.
Jadi inflasi inti ini yang jadi perhatian bank sentral.
Dan sore tadi yang dari arah Solo, Semarang, Banyumanik sampai ke Jakarta itu sudah per jamnya 3.

Dari satu kejadian yang sangat-sangat menyenangkan.
Where we see whole towns devoted to one university.
Atau yang kasarnya suka dibilang SJW, SJW banget.
Pakai ikan apa aja? Saya pakai ikan jenisnya kerapu. Oke. Jadi ikannya ini nanti setelah di
Yang juga dianggap sebagai sportainment. Alter Ego! Alter Ego! Alright, thank you buat teman-teman semua.
Sehingga di daerah-daerah yang ini memang daerah yang boleh dikatakan masih daerah remote ya.
Kemudian kita cek.
Ya Bu Heni, ini apa saja perubahan besar yang akan terjadi pada Inggris dengan kepergian Ratu Elizabeth II ini?
Memang ya pemerintah kalau memang kemudian diminta persyaratan itu ya.
Jadi bisa bayangkan 632 pasal kita harus baca dari awal sampai penjelasan akhir itu.
Nanti untuk apa namanya dia buat garnish.
Berbeda dengan biaya politik yang mahal itu.
Rizky Fadli, pemilik usaha ini mengatakan ada 14 campuran rempah dasar yang kemudian digiling menjadi bahan baku bumbu.
Yang masih menjadi momok setelah 6 tahun.
Titip suara negara berkembang.
Dan Indonesia punya beberapa bahan yang bisa mendukung itu.
Karena memang himbuan dari pemerintah agar mudiknya bukan tanggal 24, tanggal 25.
Hiasan ornamen geometrik dari baja anti karat, serta tetap berpatokan pada iklim tropis Indonesia.
Agar kita bisa mengawasi dengan baik.
Cabai ya sehari sampai 15 kilo.
Pemerintah menghimbau agar ganjil genap itu ditaati.
Hingga Uni Emirat Arab. Aku tahun 2011 perintis tempe ini tuh kayaknya tuh kayak orang dicuekin orang, kayak orang apa gitu ya. Saya semenjak.
Yaitu jenis yang poly PET, ada polyethylene, ada LLDPE, ya ada HDPE.
Nggak boleh ditahan, kalau tahan pukulannya nggak bisa keras.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.
Memengaruhi ragam rempah yang digunakan sebagai penyedap kaldu.
Itu kalau masuk ke tubuh kita.
Anak, Andrianto menggarisbawahi kerupuk bisa menjadi media penanggulangan stunting asal gizi dan
Dapatkan lebih banyak lagi cerita bagus di sbs.com.au.
Ini banyak manfaat yang diperoleh khususnya dari pelaku industri maupun dari masyarakat ya.
Iya kan? Iya, itu supaya halus atau supaya apa tuh, Pak? Iya.
Ketimbang langsung ke Eropa, karena Eropa punya banyak tingkatan.
Dia seperti perdarahan post trauma.
Seperjuangannya tuh lebih dekat gitu sama Dede.
Bukan hanya sebatas untuk ornamen demokrasi.
Talidomid beredar pada saat itu.
Kemudian edukasi sosialisasi lainnya termasuk soal dampak yang akan ditimbulkan ke depan.
Berbagai makanan khas Bugis pun disajikan untuk berbuka puasa.
Kita ngomongin bagaimana potensi kekuatan ekonomi digital.
Sejumlah supporter timnas Indonesia mengaku kecewa dengan hasil tersebut.
Dia harus dipisah dengan sosial medianya.
Hujan es menerjang Desa Kramat Mulya, Kuningan, Jawa Barat, Minggu siang.
Yang dikenal sebagai Plasmodium falciparum yang sebagian besar ditemukan di Afrika.
Namun, penggunaan obat pengganti yang tidak berbentuk sirop.
Jadi saya selalu mengajarkan anak saya nggak boleh sembunyi-sembunyi kalau lagi suntik.
Yang paling tua dari tim ahli ini adalah.
Nah, ini bisa di kita remisi.
Karena Raja Bone memang sudah ada kerajaan-kerajaan lain yang menerima Islam seperti Raja Tappareng.
Jadi biarkan itu dulu selesai, baru kemudian kita lempar ke publik.
Adalah logistik dan macam-macamnya.
Kita bersama-sama harusnya menyampaikan kepada publik untuk selalu mengambil keputusan investasi secara rasional.
Sang Juliet memilih kabur bersama mantan kekasihnya yang diawali alasan mengambil pesanan COD ayam geprek.
Ya nggak kayak waktu PSBB dulu.
Kemudian yang kedua, kita harus menciptakan equal footing-nya dulu.
Petugas akan melakukan kontraflow jika arus mudik dari Bandung dan Jakarta padat.
Bagaimana? Sudah cukup dengan.
Karena memang kita harus memprioritaskan kendaraan-kendaraan pribadi yang pada saat dia mau mudik dan balik itu cukup lancar.
Sebesar lebih dari 60% di wilayah kontinen maritim.
Ada pembatasan istilah yang bisa dipakai tuh.
TC jangka panjang yang disebut tadi seperti Primavera, Baretti, SAD Uruguay, itu kan mereka berangkat satu tim.
Bedanya kalau gaji tetap kan ya misalnya kayak aku gaji tetap 3,5 juta ya misalnya.
Ternyata jika tidak terbiasa, ini bukan pekerjaan yang mudah.
Apa sebenarnya yang terjadi ke sampah yang dari darat itu ketika dia tiba atau ada di laut?
Nah, pada intinya akhirnya adalah.
Pengembangan ekonomi yang kemudian ramah terhadap lingkungan menjadi penting.
Iskandar, Ketua DPD Jakarta.
Karena THR-nya sudah cair.
Ini ada sampah plastik di jalanan.
Makanya lebih baik tes glukosa darah puasa.
Jadi nggak perlu bawa uang tunai dalam jumlah yang banyak ke kampung halaman.
Bahwa dia bangga menjadi anggota Brimob.
Nah, bagaimana kemudian pemanfaatan frekuensi di TV digital ini?
Dalam satu hari itu ada.
Dan berlangsung cukup singkat, namun merusak.
Yang telah menelan banyak korban jiwa ini.
Jadi untuk selama pankreasnya masih bisa ditolong lah.
Ketika dia jatuh cinta kepada seseorang karena mempercayai potensi si orang ini akan menikahi dia.
Karena Indonesia bisa punya kesempatan untuk menjadi.
Yang membedakan kan nanti skalanya saja.
Nah, itu dia meneliti sampah laut yang berakhir di pantai di Madagaskar itu.
Pasien dianjurkan hanya mengonsumsi makanan cair.

Terus kita masukin gula pasir.
Biasa. Inilah medan magnet. Ini nanjak nih Om ya. Iya. Coba Om buktikan.
Sertifikat vaksin ini bisa diakses lewat Peduli Lindungi.
Kita hidup di masa pandemi, pola kita berkomunikasi juga berubah ya, berkembang tepatnya.
Kali ini saya mau bikin nasi kepal Korea.
Kayak ya udahlah biasa aja gitu kalau menurut saya mah.